Sementara itu Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly menegaskan penambahan pemberatan hukuman bagi pelaku kejahatan seksual terhadap anak berupa kebiri kimia hanya untuk pelaku dewasa.
Nanti hakim itu kan sebagai hukuman tambahan. Hakim akan melihat fakta-fakta dan itu diberikan kepada pelaku yang berulang, pelaku beramai-ramai, pedofil kepada anak. Jadi bukan kepada sembarang.
Jadi hukuman tambahan ini ada beberapa hukuman tambahan ya. Pertama kebiri kimia, kemudian pemasangan alat deteksi elektronik.
Boleh dua-duanya, boleh mungkin hanya kebiri, boleh alat deteksi elektronik, ya, termasuk pengumuman yang bersangkutan secara publik, ya. Jadi diumumkan secara publik untuk hukuman sosialnya.